Jumlah kasus COVID-19 di Iran menembus angka 55.743 kasus.
Angka itu menjadi angka tertinggi di antara negara Timur Tengah.
Kementerian Kesehatan Iran mencatat
Sedikitnya ataupun setidaknya ada 2.500 kasus baru di tanggal 4 April.
Kami terhubung dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Iran,
Selamat malam Pak Octavino.
Ya, selamat malam Pak Renhat.
Baik, Pak Dubes, Pak Octavino, sebelumnya kami ingin tahu dulu Pak dari Anda.
Gambaran di Iran situasinya sekarang bagaimana, Pak, ketika pandemi COVID-19?
Sudah menembus angka 50 ribuan lebih di sana.
Kita lihat Iran saat ini masih dipengaruhi suasana liburan akhir tahun Persia, sehingga banyak dari warganya masih berkumpul dengan keluarga masing-masing.

untuk berkumpul dengan keluarga masing masing
Untuk bisa membuat seluruh masyarakat Iran ini tetap tinggal di rumah.
Jadi hari ini, hari Sabtu adalah hari pertama kalau mereka mulai kantor atau mulai bekerja.
Tadi kita amati jalan-jalan sudah mulai ada kehidupan.
Jadi kalau kemarin sangat sepi sekali.
Saat ini sudah mulai ada satu dua mobil yang turun ke jalan.
Tapi toko-toko kantor juga masih pada tutup.
Kita lihat ini memang sejalan juga dengan tadi data yang disampaikan.
Memang dengan adanya penambahan kasus pada hari ini.
2.202 yang sembuh dan 2.560 yang terpapar.
Ini grafiknya sudah hampir ketemu antara jumlah yang sembuh dengan jumlah penderita atau terpapar baru COVID-19.
Memang Presiden Rouhani pun juga melihat selama 7 hari terakhir grafiknya semakin menurun.
Sementara tingkat kesembuhannya semakin menaik.
Ini yang diharapkan.
Memang jumlahnya masih besar kalau kita lihat hari ini saja dalam satu hari terakhir.

Kalau kita rata-ratakan setiap 2 menit itu ada 3 orang yang terpapar COVID-19.
Belum lagi jumlah yang meninggal selama 24 jam terakhir 158 orang ini boleh dikatakan setiap 10 menit ada satu orang yang meninggal.
Memang angka ini masih jauh dari ideal, jauh dari katakanlah mereka bisa mengatasi dengan baik.
Tapi mereka mencoba dengan maksimal.
Kita lihat dari data yang diberikan oleh pemerintah.
Iran jumlah yang meninggal relatif stabil setiap hari.
Sementara yang terpapar semakin sedikit.

Dalam waktu 7 hari ke depan, mereka pun juga sampaikan tanggal 8 April, menurut rencana mereka akan membuat satu pendekatan baru. Mudah-mudahan pada tanggal tersebut sudah jelas mereka sudah bisa mengatasi virus ini atau belum. Baik.
Pak Dubes, di tengah situasi seperti yang tadi Anda gambarkan di Iran ya,
Seperti apa kemudian nasib atau kondisi warga negara Indonesia yang ada di Iran?
Apa imbauan dari Kedubes?
Dari Anda sendiri terhadap warga negara kita di sana, Pak?
Jadi masyarakat Indonesia saat ini sebagian sudah pulang karena memang mereka ingin berlibur di Indonesia.
Dan yang lain memilih untuk tetap tinggal di kotanya masing-masing.
Ada kurang lebih 11 kota di mana seluruh masyarakat Indonesia berada.
Kita selalu secara reguler melakukan video conference.
Ataupun juga melalui grup setiap hari kita update.
Melalui media sosial juga selalu kita sampaikan data terkini.
Umumnya hasil pengecekan kita ke mereka karena mereka diminta oleh pihak kampus.
Atau perusahaan tempat mereka bekerja untuk tetap tinggal di rumah.
Akhirnya mereka banyak yang tidak keluar atau berlibur keluar kota.
Jadi ini yang kita harapkan.
Mereka kita pastikan apabila ada yang di lingkungan sekitarnya.
Terpapar COVID-19, maka kita sarankan untuk bisa keluar dari tempat mereka tinggal.
Jadi kita menyediakan posko aju atau shelter yang saat ini ada beberapa orang.
Yang kemudian memilih untuk tinggal di sana untuk sementara.
Jadi kita sarankan kepada mereka untuk mengikuti perkembangan di masing-masing kota.
Kedua, mematuhi anjuran pemerintah setempat, pemerintah daerah setempat untuk tinggal di rumahnya masing-masing.
Dan ketiga, selalu koordinasi dengan kita.
Apalagi dalam banyak hal ketika mereka memilih untuk kembali ke Indonesia.
Seringkali mereka harus mengurus surat keterangan sehat ataupun juga exit permit di bandara.
Ini semua kita bantu apabila mereka menghubungi.
Jadi sejauh ini ada lebih dari 45 warga negara Indonesia yang memilih untuk kembali ke Indonesia.
Selama 2-3 bulan ke depan.
Mereka mendapat izin dari kantor atau dari kampusnya.
Jadi kita sampaikan bahkan setiap kali mereka transit misalnya di Malaysia atau di Thailand.
Ini pun juga kita koordinasi dengan KBRI Kuala Lumpur, KBRI Bangkok.
Sehingga mereka tidak terhenti perjalanannya dengan pengaturan-pengaturan yang berbeda di setiap negara.
Jadi ketika kalaupun ada yang ingin kembali ke Indonesia harus memenuhi persyaratan dulu ya Pak Dubes ya.
Untuk paling tidak surat keterangan sehat dan lain sebagainya.
Dan memang sampai dengan saat ini masih zero case ya Pak?
oke terima kasih pak
Untuk warga negara kita di Iran atau seperti apa? Datanya yang paling baru.
Iya, masih semua baik-baik, Pak. Jadi semua dalam kondisi baik.
Mungkin bosan karena harus di rumah lebih dari satu bulan sekarang ini.
Ya, tapi ya itulah yang harus kita lakukan. Alhamdulillah mereka tidak ada masalah untuk keluar.
Karena toko-toko seperti toko warung-warung kecil itu masih buka.
Kemudian mereka juga ada internet.
oke terima kasih pak
Atau koneksi internet yang mudah di rumahnya masing-masing.
Jadi ini membuat mereka pun juga betah berada di rumah.
Baik, Pak Dubes, terakhir untuk di sana sendiri kebijakan apa yang diambil oleh pemerintah Iran?
Terkait dengan untuk mencegah penularan COVID-19 semakin meluas lagi kalau beberapa negara.
Ada yang kemudian lockdown, ada yang physical distancing, ada yang beberapa mengambil kebijakan yang cukup beragam.
Di Iran seperti apa, Pak Dubes?
Jadi kalau kita lihat sejak awal, Iran memang mengambil kebijakan untuk tidak melockdown. Jadi sampai saat ini kalau kita lihat di IATA Travel, ya di websitenya IATA Travel.

RRT ya, Tiongkok yang harus.
Melapor terlebih dahulu, tapi umumnya yang lain tetap terbuka.
Jadi mereka tidak menerapkan lockdown.
Kemudian di 2 minggu terakhir ini.
Memang karena suasananya libur tahun baru di Persia itu sama seperti kita libur Lebaran.
Jadi banyak yang akan kembali ke kampung halamannya masing-masing.
Mereka mencoba untuk menahan warganya untuk tidak keluar kota.
Jadi mulai hari Kamis kemarin itu sudah lebih tegas.
Mereka memberikan aturan kalau memang mereka akan keluar kota.
Harus jelas ketujuan, tidak boleh transit di kota-kota sebelumnya.
Kemudian juga ditunjukkan.
Bahwa memang mereka berdomisili di kota tersebut.
Jadi benar-benar sangat dihambat pergerakan atau mobilitas warga antar kota.
Bahkan di Iran pun juga antar kota ini sempat terjadi.
Situasi di mana banyak masyarakat yang menolak.
Karena memang tahanan itu banyak yang terpapar kasus ini, kasus COVID-19.
Jadi ketika penduduk Teheran mau ke kota kecil,
Kota-kota kecil itu banyak yang kemudian menolak penduduk dari Tehran untuk datang.
Dan di Teheran sendiri pun juga secara khusus mereka selama satu minggu terakhir.
Mereka menutup taman-taman kota.
Jadi tempat hiburan di Teheran ini umumnya mereka ke pusat perbelanjaan atau ke taman kota.
Ini semua ditutup selama satu minggu terakhir.
Sehingga akhirnya memang masyarakat lebih banyak tinggal di rumah.
Ini yang mungkin ke depannya tanggal 8 April akan kita lihat apakah akan diteruskan atau tidak. Ya.
Baik, terima kasih banyak Pak Octavino Alimudin.
Tentu kita berharap untuk WNI di Iran semuanya sehat-sehat, Pak.
Termasuk juga Anda di sana yang tengah bertugas.
Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia Prime News pada malam hari ini.
Terima kasih Pak Octavino Alimudin, Duta Besar Republik Indonesia untuk Iran.